Seksi Mitigasi Bencana Kementerian Kelautan dan juga Perikanan Republik Indonesia. Mas Aam, selamat malam. Selamat malam, Mas Reinhard. Dan sebelah Mas Aam sudah ada Mas Wahyu Novian, Chief Disaster Management Institute of Indonesia atau DMII. Selamat malam, Mas Wahyu. Selamat malam, Mas Reinhard. Baik, Kita bicara mengenai pasca gempa dan juga tsunami di Palu dan juga Donggala ya. Tapi mungkin saya ingin ke Mas Aam terlebih dahulu deh. Sedikit lagi mengulas apa yang tadi sudah dibahas sebenarnya Mas Aam mengenai fenomena tanah bergerak.
Yang kemudian ini cukup mengagetkan.
Atau bisa disebutnya.
Keilmuannya apa sebenarnya, Mas?
Sebenarnya ini adalah.
Kalau dengan bahasa sederhananya.
Mungkin di bawah kita itu.
Ada air, ada ground water table.
Ada air tanah.
Yang kemudian tadi saya mencontohkan.
Sekiranya kita punya nampan.
Kemudian airnya kita di atas air.
Kita kasih spons. Ketika ada
Dan mendorong si spons ini ke atas.
Dalam konteks tanah, tanah itu.
Ada porinya, ada rongga-rongga kosong.
Yang kemudian ketika ada.
Goncangan itu akan diisi oleh air.
Dan ketika tekanan sangat besar.
Di bawah itu akan mendesak keluar.
Sehingga akhirnya akan mencari.
Apa pun jalan untuk bisa.
Keluar. Bisa itu.
Dari sumur, bisa dari.
Rongga-rongga tanah yang kemudian sekiranya.
Ini berlangsung pada saat yang lama.
Kemudian akan mengokupasi seluruh.
Rongga itu dan sehingga.
Tanah yang pada saat.
Dia tidak terinfiltrasi.
Oleh air ini.
Memiliki kekakuan yang cukup.
Untuk menahan beban itu hilang.
Sehingga yang kita lihat.
Goncangan ini tetap terjadi.
Ini akan bergerak atau ketika.
Itu ada slope, itu akan.
Bergerak seperti yang kita lihat.
Di video amatir ini. gambar ini ya,
Dan ini karena gempa nih?
Karena gempa yang begitu kencang kemudian.
Bisa menimbulkan liquefaction ini, Mas Aam? Iya.
Lateral ini yang kemudian.
Mengakibatkan adanya perubahan tekanan air.
Di dalam tanah tadi yang kemudian mendesak.
Ke atas. Seberapa bahaya?
Menimbulkan seperti kita.
Lihat ini dalam.
Kondisi seperti itu.
Itu bangunan apa pun yang di atasnya.
Bisa ambles. Jadi apa pun.
Fitur yang ada di atas itu.
Apa pun benda objek itu bisa.
Kalau dia bergerak karena.
Ini kan kita lihat dalam kondisi bergerak ya.
Seluruh objek di atasnya.
Tanah itu sudah kehilangan kekakuannya.
Untuk menahan beban yang di atasnya.
Ketika awal-awal muncul ini banyak.
Yang menduga-duga apakah ini longsor.
Lumpur kah atau apa?
Tapi kemudian memang secara.
Keilmuannya kita bisa jelaskan adalah liquefaction ya.
Di gempa mana pun?
Hampir di setiap kejadian bencana.
Gempa di darat itu kita pasti punya fenomena likuifaksi.
Baik di Jogja 2000.
Di Padang 2000.
Di Padang 2009 itu lebih luar biasa.
Sebenarnya sangat rentan terjadi di.
Tanah-tanah lunak atau.
Kawasan topografi yang berbukit.
Sehingga ketika ada.
Goncangan ini juga.
Bercampur dengan adanya fenomena.
Sewaktu gempa 2009 di Padang.
Itu ada dua atau.
Tiga bukit yang kemudian.
Ambles kemudian terbawa ke bawah.
Dan menelan dalam tanda kutip tiga desa di bawahnya.
Selama ini belum.
Menjadi mungkin perhatian.
Masyarakat sehingga ini jadi viral.
Inilah kali pertama di Indonesia kita bisa.
Dan ini jadi hal yang
Buat masyarakat umum mungkin hal pertama.
Terlihat seperti ini.
Bisa dideteksi tidak sih, Mas Aam?
Bahwa ketika terjadi gempa kemudian.
Setelah itu akan ada pergerakan.
Tanah Bergerak agar kemudian masyarakat.
Bisa mengantisipasi bahwa oke, kita harus menjauh.
Dan lain sebagainya. Bisa di apa namanya? Di
Dilihat tidak, dideteksi.
Bahwa tanda tandanya apa nih ketika
Mulai ada fenomena tanah bergerak.
Jadi likuifaksi dan.
Tanah longsor itu memang dua hal yang berbeda.
Tetapi ini adalah kolateral.
Impact dari gempa, artinya.
Dampak bawaan dari gempa. Dua-duanya bisa terjadi.
Akibat gempa. Dan.
Adalah hal yang
Sampai saat ini.
Kecuali kalau misalkan kita punya.
Mana yang batuan lempung.
Mana yang batuan kuat dan itu sangat rigid.
Dan sangat abstrak dan tidak bisa.
Kita sosialisasikan dengan.
Upaya antisipasinya mungkin secara
Sederhana, sekiranya ada goncangan.
Gempa yang sangat besar.
Mungkin kita harus menghindari.
Daerah-daerah dengan topografi.
Perbukitan atau lereng-lereng yang.
Ada slop mungkin.
Baru sampai di situ kita.
Melihat kondisi sekarang di Palu dan juga Donggala.
Bahkan sampai dengan.
Saat ini masih listrik sebagian besar.
Padam distribusi bantuan.
Tadi tim kami di sana mengatakan.
Belum cukup merata.
Apa yang sebaiknya paling tepat?
Dilakukan, Mas Wahyu, dalam
Mengantisipasi masa tanggap darurat seperti ini.
Ketika pasca gempa terjadi?
Jadi gini, ini kan agak complicated.
Kondisinya karena di saat yang sama.
Pemerintah saat ini bahkan.
Masih terkesan lempar-lemparan.
Terkait dengan status.
Dan siapa yang harus.
Ambil alih terkait dengan.
Kondisi di sini. Jadi kami yang
Ada di lapangan sudah kita ketemu dengan dua.
Kita sebut kendala. Yang pertama masalah akses.
Ke sana karena jalan banyak yang putus.
Gitu kan. Jadi untuk transportasi.
Tidak mudah untuk kita lalui. Bahkan.
Juga berat untuk lewat di situ.
Nah, kemudian tambah lagi tadi faktor.
Telekomunikasi sinyal juga.
Sulit sehingga kemudian ditambah.
Dengan kondisi di sana yang memang belum benar-benar.
Apa namanya, komando.
Koordinasi satu pihak dan yang lainnya.
Secara baik, ini menjadi semakin.
Semakin complicated. Sehingga kemudian.
Dan kondisinya juga parah.
Kita tahu Donggala.
Ya, sangat parah, dan juga Palu juga. Palu.
Relatif sempit, cuma sekitar 800.
Km persegi penduduknya.
Cukup padat, hampir 350 ribu.
Bangunan-bangunannya juga cukup.
Besar kemarin dijelaskan oleh Pak.
Siapa, Pak Shogi itu Kabasarnas itu.
Karena banyak bangunan-bangunan beton, tapi emang.
Tidak punya daya tahan terhadap guncangan gempa sehingga kemudian.
Sangat destruktif. Jadi.
Itu membunuh, benar-benar membunuh karena.
Memang dia tidak didesain untuk.
Tahan gempa. Jadi benar-benar.
Ya parah gitu kan.
Kita hanya bisa mendefinisikan sekarang.
Dari yang kita temui di Lombok kemarin.
Di saat kondisi seperti ini yang.
Dengan segala keterbatasan.
Kekurangan tentu ya yang masih.
Terus diupayakan oleh semua pihak.
Sebaiknya harus dilakukan apa pertama kali?
Dengan kondisi yang bisa masuk itu juga belum.
Banyak, dalam artian resource kan sangat terbatas.
Bisa juga kemudian peralatan yang memadai.
Untuk melakukan evakuasi. Maka.
Koordinasinya itu harus benar-benar kuat.
Nah, ini yang jadi tantangan kita.
Sekarang ini. Bagaimana kemudian ini bisa segera.
Diselesaikan sehingga kemudian pembagian.
Tugas, ya kan, who does what and where.
Ini kan paling utama nih dalam konteks bencana seperti ini.
Ini penting sekali, siapa melakukan apa dan di mana.
Ya, sehingga kemudian bisa efektif, bisa efisien.
Pembagian tugasnya. Nah, ini yang
Menjadi menurut kami penting sekali.
Sekarang belum, semua masih bergerak masing-masing. Masih masing-masing. Gitu.
Karena bicaranya oke, kita tidak.
Tidak harus nunggu semuanya.
Terkoordinasi secara baik.
Kita tetap mengerjakan apa yang bisa kita kerjakan.
Tapi tentu alangkah baiknya.
Kalau segera bisa terkoneksi dengan baik.
Tapi kan ini kendalanya adalah komunikasi.
Tidak bisa, listrik tidak bisa.
Tentu agak sulit untuk kemudian kita bicara.
Bagaimana struktur untuk bisa.
Membenahi ini dan lain sebagainya. Nah, makanya itu.
Saya sebut kenapa tadi jadi complicated.
Karena itu tadi, jadi tambahan-tambahan.
Kondisi tadi kendala jalur aksesnya.
Sudah tidak mudah, kemudian listrik.
Dan juga telekomunikasi itu juga sangat terbatas.
Gitu kan. Ditambah juga belum jelasnya.
Komando yang harus.
Diambil oleh siapa? Pemerintah daerah.
Karena daerah sebarannya kan.
Juga cukup besar, tidak hanya di Palu dan Donggala.
Sigi, Parigi Motong juga ada.
Mamuju Utara itu juga ada yang.
Yang rusak dan kemudian sehingga kemudian.
Ini harus ada penanganan yang lebih.
Lebih cepat. Sehingga kemudian sekarang kalau kami di lapangan.
Kami baru ada sekitar 60-70 orang.
Yang masuk di tim kami yang di lokasi.
Dengan juga masih keterbatasan peralatan.
Karena tidak semuanya bisa dibawa masuk.
Karena jalur aksesnya.
sehingga kemudian yang bisa kita lakukan ya memang sangat terbatas
Kemarin bahkan sekelas Basarnas pun mengatakan.
Ya, kita butuh alat berat, tapi buat masuknya.
Tidak mudah. Gitu. Karena
Dengan kondisi bangunan.
Yang runtuh ya, collapse structure tadi.
Ini tidak mungkin hanya pakai tangan manusia.
Kita tahu di sini, oh di situ ada orang teriak gitu kan.
Buat ngambil evakuasi.
Korban yang terkubur di dalam bangunan.
Yang beton dan runtuh seperti itu.
Itu tentu tidak bisa pakai tangan manusia.
Sangat berbahaya. Bahkan boleh jadi.
Ya rescuernya ya akan.
Ada teman-teman dari Mas Wahyu.
Yang sudah berangkat ke sana ya? Sudah ada di sana.
Masuk ke mana? Mapalo, Pak Donggala? Atau kedua-duanya?
Kita ada di dua-duanya meskipun kita belum bisa banyak.
Akses mereka karena tadi keterbatasan sinyal.
Jadi sesekali bisa kita kontak, sesekali kita kehilangan.
Sinyal di sana. Jadi.
Itu kondisinya. Dan itu tantangan besar buat.
Buat kita dan siapa pun yang sudah masuk di dua.
Kota tersebut dan maka sama-sama.
Berdoa tadi sudah disampaikan oleh beberapa.
Pihak, oh ini misal provider.
Telekomunikasi coba support dengan beberapa.
Apa namanya, daya dukung mereka sehingga kemudian.
Kita bisa terkoneksi karena ini penting salah.
Penting sekali ya telekomunikasi. Kalau
Akses jalan ya karena memang kondisinya sudah.
Sedemikian rusak infrastrukturnya, jadi ya.
Peralatan-peralatan yang bisa kita bawa.
Itu yang bisa masuk sekarang.
Itu yang saat ini memang menjadi.
Tantangan dari semua tim sebenarnya juga.
Mas Aam ya, baik dari pemerintah atau mungkin dari.
Swasta atau dari siapa pun yang ingin memberikan.
Bantuan ke Palu dengan kondisi seperti ini.
Sebenarnya bagaimana sih mitigasi?
Kesiapan kita sebenarnya menghadapi.
Bencana-bencana terutama yang.
Gempa dan kemudian lanjut lagi tsunami.
Seperti apa? Nanti kita akan ulas.
Usai jeda, Mas Aam dan juga Mas Wahyu, kita.
Harus break terlebih dahulu. Breaking news akan.
Segera kembali sesaat lagi.
anda kembali di breaking news saya masih bersama
Dengan Mas Abdul Muhari atau Mas Aam.
Kepala Seksi Mitigasi Bencana Kementerian.
Kelautan dan juga Perikanan dan.
Sudah ada juga Mas Wahyu Novian.
Atau DMI. Saya ingin ke Mas Aam terlebih dahulu.
Tadi Mas Wahyu sudah mengatakan bahwa.
Dalam kondisi kayak gini sebenarnya.
Memang sulit, serba sulit ini ya. Kondisinya.
Sangat parah. Telekomunikasi tidak ada.
Listrik juga padam dan lain sebagainya. Upaya
Mitigasi begini dalam kondisi seperti ini.
Baiknya pemerintah harus bagaimana sebenarnya nih Mas?
Dan kita kembali juga menyinggung.
Yang kemudian terjadi setelah gempa.
Kemarin. Bagaimana Mas Aam?
Mungkin hal yang perlu kita luruskan terlebih dahulu.
Pada saat sekarang itu.
Kita sudah tidak berbicara mitigasi lagi.
Karena mitigasi itu adalah.
Hal-hal yang kita harus kerjakan.
Sebelum terjadinya bencana.
Pada fase ini kita berbicara fase tanggap darurat.
Ketika kita berbicara fase tanggap darurat.
Ada dua hal yang penting di sini.
Artinya menyelamatkan korban jiwa.
Yang masih hidup.
Korban di daerah bencana.
Itu masih punya harapan hidup.
Itu kita masih expect ada korban korban.
Ini yang masih hidup.
Ini yang harus dikejar dulu.
Di samping tentu kita harus.
Menempatkan dan mengumpulkan.
Yang sudah ini, tetapi prioritas penyelamatan jiwa.
Karena sampai kemarin.
Itu Kepala Basarnas masih mengatakan bahwa.
Yang terjebak di Hotel Roa itu masih.
Masih mampu bicara minta tolong.
Artinya masih ada harapan.
50 sampai 60 orang di situ.
yang sudah dikejar
Yang kedua.
Kita harus memastikan bahwa.
Akses infrastruktur dasar sudah harus terpulihkan maksimal.
Maksimal itu sampai satu minggu pertama ini.
Kalau bisa di-securing dalam 3 hari itu sangat bagus.
Misalkan Bandara Palu.
Bandara Palu retakan itu masih
Meter tapi letakannya minor.
Artinya itu bisa dibenahi dalam waktu 1-2 hari.
Kecuali yang.
dan itu hari ini kita sudah dapatkan
Dan itu hari ini kita sudah dapatkan.
Informasi bahwa navigasi akan dilakukan secara manual.
Itu sangat sangat memungkinkan.
Dan ketika bandara sudah.
Berfungsi, kita harapkan.
Jalur logistik sudah bisa masuk. Tapi
Logistik bisa masuk ke Palu.
Belum tentu bisa didistribusikan ke daerah terdampak.
Ini masalah yang kedua.
Artinya sampai sekarang.
Kita masih belum bisa menjangkau.
Apa.
Daerah-daerah yang di sebelah utara.
Karena akses jalan masih putus.
Mungkin ada dua opsi.
Yang tidak membutuhkan landasan terlalu.
Tempat mendarat terlalu besar.
Atau lewat perahu-perahu taktis yang kecil.
Untuk menyusur daerah pantai.
Ini yang harus mungkin kita kejar.
Di fase tanggap darurat.
Di samping itu dalam saat bersamaan.
Supaya akselerasi kita.
Untuk proses selanjutnya.
3 x 24 jam itu waktu yang.
Masih apa harusnya bisa dimaksimalkan.
Untuk bisa menyelamatkan korban-korban.
Yang mungkin saja masih hidup.
Mas Aam, kalau kita bicara mengenai deteksi.
Dari apa yang terjadi kemarin di Palu dan juga Donggala.
Mas Aam lihat?
Apakah kemudian memang kita masih kurang untuk apa namanya untuk
Persiapan menghadapi bencana seperti itu atau bagaimana?
Jadi kalau kita.
Berbicara sistem peringatan dini tsunami.
Kita berbicara dua komponen.
Komponen hulu dan komponen hilir.
Komponen hulu itu adalah komponen teknologinya.
Komponen otaknya. Komponen hilirnya.
Itu adalah komponen masyarakatnya.
Komponen kultur, komponen bagaimana
Peringatan dini itu.
Ketika kita bicara komponen hulu.
Itu adalah komponen yang sangat.
Berbasis pada teknologi.
Artinya apa? Kalau kita bicara berbasis
Teknologi ada dua hal di situ.
Kemampuan teknologinya sendiri.
Dan kemudian kemampuan kita dalam.
Memelihara dan memastikan.
Alat itu bekerja pada saat dibutuhkan.
Kita mampu, apakah kita.
Sudah memiliki equipment ini.
Di seluruh daerah terdampak di Indonesia.
Belum. Sama sekali belum.
Beberapa justru rusak katanya alat deteksi dini tsunami.
Kalaupun ada, kita tidak bisa.
Memastikan itu bekerja sebagaimana.
Mestinya. Yang kedua.
Untuk alat yang sudah ada kita.
Bisa memastikan itu bekerja.
Itu juga permasalahan.
Yang harus kita.
Bahas bersama karena.
Sebenarnya di Palu ini.
Tidak salah menerima informasi.
Itu ada satu sirine tsunami sebenarnya.
Tetapi sayang sekali.
Itu tidak bekerja.
Pada saat kemarin.
Peringatan dini dari BMKG.
Hanya melalui stop press televisi.
Itu ada sirine tsunami.
Berharap kondisi berbeda.
Karena di situ kan disebutkan masyarakat akan
Ada pesta ulang tahun Kota Palu.
Sehingga berkumpul di daerah pesisir.
Ada gempa, secara otomatis.
Orang pasti akan keluar dari gedung.
Sehingga tidak bisa lagi melihat.
Update dari informasi.
Peringatan dini tsunami.
Nah, ini memang hal-hal yang perlu kita benahi.
Dan juga sebenarnya.
Kita mulai harus berpikir.
Secara teknologi mungkin.
Konsep-konsep atau teknologi.
Yang bisa memberikan informasi tsunami.
Itu langsung ke orang yang.
Berada di wilayah terdampak.
Misalkan di Jepang sekarang.
Kalau kita boleh mengacu ke sana.
Sekiranya ada gempa berpotensi tsunami.
Sekiranya ada banjir.
Sekiranya ada kebakaran atau apa pun jenis bencana.
Itu seluruh informasi.
Itu langsung masuk ke.
Yang dideteksi dari GPRS.
Yang dia punya itu berada di kondisi di.
Tidak melihat siapa pun orang itu.
Tidak bergerak pada saat.
Peringatan dini pertama.
Itu akan dibombardir terus.
Anda berada di lokasi bencana.
Anda harus segera bergerak.
Sehingga mau tidak mau.
Maka dia akan bergerak ke untuk.
Itu yang kita belum punya ya mas ya?
Mas Wahyu melihat proses.
Pemberian bantuan sejak kemarin.
Sampai dengan hari ini.
Sampai segala upaya telah dilakukan.
Apa yang menjadi catatan Mas Wahyu sendiri?
Dalam hal untuk membantu para korban.
Di Palu dan juga Donggala.
Jadi gini, sebenarnya kita mendapatkan.
Misalnya ini nggak apa-apa.
Saya sampaikan pada kesempatan hari ini.
Karena kita baru belajar saja.
Tidak jauh-jauh dari kemarin kita di Lombok.
Kita punya masalah utama memang kemarin.
Dalam konteks penanganannya itu memang sangat lamban.
Dan sekarang dengan kondisi.
Ini gempanya sangat masif.
Dan berkali lipat.
Dari yang kita dapatkan di Lombok kemarin.
Maka kita bisa dapatkan sampai detik tadi jam 3 siang tadi.
Itu sudah 832 korban jiwa. Ya.
Dan kemudian masih ada.
Sampai besok itu mungkin sudah bisa tembus angka 1000.
Orang yang korban jiwanya.
Itu prediksi ya? Iya.
Karena tadi misalnya tadi di Hotel Roa Roa Hanin.

Kemudian di beberapa tempat di mal-mal itu.
Kemudian di rumah sakit yang kemarin.
Terdampak besar itu juga masih seperti itu.
Nah, tapi kemudian penanganannya itu tadi.
Kenapa kami sangat mengkritisi di situ.
Karena sekali ini sangat terkesan sangat lamban.
Padahal mestinya pemerintah ini sangat cepat.
Untuk mengambil langkah-langkah taktis tadi.
Beberapa yang disampaikan oleh Pak Aam tadi menurut saya.
Ini kan kita banyak dapat pelajaran.
Misalnya dari yang tadi disinggung oleh beliau.
Misalnya yang sering kita jadi tempat belajar.
Kita adalah Jepang gitu kan.
Dan sebenarnya kan kita sudah punya banyak kesempatan belajar dari.
Kesempatan gempa-gempa yang lalu.
Nah, kalau kita sudah kondisi seperti ini.
Dengan tantangan tadi, teknologi kita sangat terbatas.
Kemudian akses jalan sekarang sangat terbatas.
Kemudian tadi listrik juga masih padam gitu kan.
Ini semakin menambah potensi kerugian dan kehilangan nyawa.
Yang kemudian sangat besar.
Oke, lambannya itu dalam arti.
Hal seperti apa? Bagian mana kemudian?
Kita masih lamban untuk bisa menangani.
Untuk bisa menolong korban.
Dan juga korban selamat di.
Palu dan juga Donggala, Mas Novian.
Tapi dijawab nanti Mas Novel, kita harus jeda terlebih dahulu.
Breaking News akan segera kembali saat.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Ya, Anda kembali di Breaking News.
Saya akan melanjutkan.
Dialog dengan Mas Wahyu Novian.
Dan juga Mas Abdul Muhari.
Atau Mas Aam, tapi sebelum itu ada informasi.
Sejumlah warga cemas.
Nasib keluarga mereka yang masih tertimbun.
Di bawah puing-puing bangunan rumah.
Sejak gempa terjadi pada Jumat sore.
Maka hingga Minggu sudah 2 malam.
Anggota keluarga mereka belum bisa diselamatkan.
Dari dalam reruntuhan.
Berikut video-video yang direkam oleh.
Fikar Rahman dari.
Palu dan juga Donggala, Sulawesi Tengah.
Kondisi di Perumnas ini hancur luluh lantak, tak ada lagi yang tersisa. Sejumlah
Warga berusaha mencari sanak keluarga mereka yang mungkin masih bisa diselamatkan.
Berapa orang, Pak? 15 orang. Keluarga Bapak? Ibu saya satu, kakak saya dua, kemanakan saya.
Sisanya. Nama Bapak siapa? Tajudin. Siapa aja yang tertimbun di dalam, Pak? Itu kalau satu rumah keluarga saya. Keluarga inti.
Semua ya? Iya. Ibu? Ibu, dua saudara saya, sisanya itu kemanakan saya semua. Itu sudah jasadnya.
Tinggal diangkat sudah 2 hari. Kelihatan Pak itu jasadnya. Kelihatan. Tim evakuasi lambat sekali. Tim evakuasi sangat lambat. Sampai sekarang belum ada tim.
2 hari. Kami masih dapat hidup kemarin itu. Kemarin masih hidup, Pak ya? Masih hidup, cuma kan tidak bisa lagi ditolong. Api.
Sudah datang. Oh, setelah gempa terjadi kebakaran. Iya. Bisa dilihat di sini setelah terjadi gempa.
Siapa di bawah, Pak? Mama, mama. Mama. Ica.
Kondisi di Perumnas ini.
Hancur luluh lantak, tak ada lagi yang tersisa.
Ya, tentu kita bisa bayangkan bagaimana duka saudara-saudara kita di
Palu dan juga Donggala dari video yang tadi bisa kita saksikan bersama Mas Novian.
Mas Wahyu Novian, melihat apa ya namanya kejadian-kejadian di Palu dan juga Donggala.
Dalam proses penyelamatan ataupun tanggap darurat ini. Tadi sempat dikatakan, sempat disinggung ini agak lama.
Kemudian kita bisa cepat masuk ke wilayah.
Yang sedemikian rusak parah seperti itu, Mas?
Kemarin sudah menyatakan itu tadi, karena kondisi parah.
Aksesnya tidak mudah.
Peralatan-peralatan besar yang sangat dibutuhkan.
Untuk tadi orang sudah dikubur.
Seperti itu mustahil.
Kemudian bisa evakuasi pakai tangan.
Mustahil sudah. Kita butuh eskavator.
Tapi tidak bisa masuk.
dan memang dalam kondisi seperti itu bagaimana cara barang
Bisa masuk. Maka tadi kalau
Disampaikan oleh Pak Am tadi yang misal tadi disampaikan.
Sembilan hal kalau untuk di Jepang tadi.
Kita harus bangun dan itu tidak.
Kalau udah kondisi kayak gini.
Ya, apa yang bisa dilakukan? Kita bukan.
Menyampaikan sebuah kondisi yang hopeless, bukan.
Tapi ini harus menjadi sebuah.
Pembelajaran buat kita.
Ini masih Palu, Pak.
Ini masih Palu. Bagaimana
Ini terjadi di Jawa.
Yang padat penduduk. Bagaimana kok terjadi?
Di Sumatera. Dan kita punya.
Ratusan potensi gempa aktif.
Ya, ada 295 sesar aktif.
Itu yang diidentifikasi oleh.
Pusat Gempa Nasional 2016.
Jadi kalau kemudian.
Mitigasi ini masih jadi barang.
Ke samping, kita akan ketemu dengan kondisi.
Seperti ini dan saya rasa ini sudah.
Terus menerus akan lagi-lagi kita akan menghadapi.
Dan menurut saya itu adalah bentuk kebodohan.
Pemerintah dalam hal ini pusat.
Provinsi, kabupaten, kota.
Harus benar-benar menempatkan.
Mitigasi sebagai bagian dari.
Kebijakan pembangunan. Satu paket.
Tidak bisa mitigasi ini.
Dikesampingkan. Karena sekali lagi kita masih punya.
Banyak potensi gempa, potensi tsunami.
Jadi kalau kemudian kita mau menunggu kondisi.
Seperti ini, ya apa yang bisa kita
Kemudian ketika terjadi baru.
Tidak salah mereka mengatakan tim evakuasi lambat sekali.
Tapi tim evakuasi di sana sekelas TNI.
Polri yang terlatih saja itu tidak bisa.
Mereka sudah sampai di situ, tapi tidak bawa apa-apa.
Apa yang bisa dilakukan? Karena memang kondisi.
Ini sangat destruktif, masif sekali.
Maka kemudian tadi ini buat kami.
Ini harus kita loncat tadi.
Bagaimana kita memotret Indonesia secara luas.
Potensi masih sangat banyak. Ambil pelajaran.
Dari sini. Lombok kemarin.
Kita sudah begitu mengharu biru kondisinya.
Ini lebih parah.
Lebih parah lagi ya? Jauh, Pak, jauh.
Jauh. Kita terakhir mengalami
Kondisi seperti ini, gempa dan kemudian.
Ini kalau diprediksi.
Kasar saja 1.500 orang akan.
padang sekitar satu dua ratus satu tiga ratus
Orang, kekuatannya 7,4 7,5.
Skala Richter. Agak mirip.
Ya. Kalau kemudian kita tidak
Ambil pelajarannya, sampai kapan kemudian kita akan
Melihat penetapan seperti ini. Saya rasa.
Ini harus jadi concern bersama.
Pemerintah harus ambil peran.
Di depan, kemudian pegiat kemanusiaan.
Dunia usaha harus berbahu bahu.
Sudah tidak bisa ditunggu lagi.
Apalagi ini momennya momen akhir tahun.
Kita merancang anggaran.
Kebijakan mitigasi harus satu paket.
Dan kebijakan pembangunan.
Kemarin kami di Lombok, coba dilihat.
Baru didesain ya dengan.
Menggunakan beton, yang itu adalah.
Bagian untuk ngejar indeks.
Karena kalau di indeks kesejahteraan kita disebut sejahtera.
Kalau bangunannya sudah diganti.
Yang tadinya bangunannya tidak berlantai.
Tidak ada betonnya.
Pakai bambu itu dianggap prasejahtera.
Maka harus diganti semuanya. Nah, ketika itu diganti.
Semuanya untuk memenuhi indeks pembangunan itu.
Tapi tidak memperhatikan aspek.
Tadi, bagaimana kondisi tanah.
Bagaimana kemudian potensi-potensi gempa yang ada.
Di situ habis semuanya.
Dan itu menelan korban jiwa.
Kita membangun, tapi kemudian.
Kita merisikokan orang. Ini hidup.
Manusia. Ya, sampai kapan?
Pemerintah kemudian akan melakukan seperti ini.
Ini kalau disebut.
Kejahatan ya kejahatan. Dan ini sangat struktural.
Maka kemudian kami mengimbau.
Ayo, mulai presiden, kemudian gubernur.
DPRD, DPR pusat.
DPRD provinsi, kabupaten, kota.
Ayo kita duduk bareng, Pak.
Menjadikan masalah bencana ini masalah yang utama.
Masalah utama. Mau berapa orang dikirim ke lokasi?
Kalau kemudian peralatan beratnya tidak bisa.
Masuk, kita hanya bisa menatap.
Tidak bisa disalahkan tim evakuasi.
Yang kondisi tidak punya.
Alat yang memadai.
Mereka hanya bisa mengais-ngais apa yang bisa ditolong.
Permukaan saja. Yang kedalaman.
Sampai sedemikian tadi itu, sampai teriak.
Nggak bisa sudah.
Baik, Mas Aam, kenapa sih kita
Lagi-lagi harus dihadapkan dengan.
Situasi yang seperti ini ya. Balik lagi.
Apakah memang kita belum fokus?
Pada mitigasi sebelum.
Kejadian seperti yang sudah disinggung oleh.
Mas Wahyu juga atau.
Tidak pernah belajar dari beberapa kejadian-kejadian.
Gempa, tsunami dan sebagainya sudah pernah terjadi sebenarnya.
Ini bukan hal yang baru di Indonesia.
Ya, ini adalah.
Diskursus kita yang menerus.
Sebenarnya kita punya.
Tsunami itu di Indonesia.
Secara rata-rata setiap dua
Lima tahun sekali pasti kita punya.
Tsunami. Belum lagi.
Sangat setiap tahun.
Kita pasti punya gempa di atas.
Magnitude 5 gitu. Meskipun tidak.
Kerusakannya ada yang parah, ada yang tidak.
Dua hal. Kalau kita berbicara
Gempa. Video ini sebenarnya.
Bangunan ini runtuh akibat.
Gempa. Karena kalau kita
Lihat ini bukan karena tsunami, ini lebih.
Standar nasional Indonesia.
Mengenai bangunan tahan gempa secara
Regulasi itu sudah ada mulai dari 2012.

Petunjuk teknis yang sangat.
Aplikatif yang sangat teknis pun sudah.
Dikeluarkan oleh Kementerian Perumahan.
Bagaimana kita bisa menjamin
Masyarakat akan mengaplikasikan itu.
Oke, bagaimananya itu nanti kita bahas.
Lagi usai jeda, Mas Am tahan dulu.
Kami akan segera kembali masih.
Membahas bagaimana kemudian.
Upaya tanggap darurat dan juga.
Bicara lagi-lagi mitigasinya seperti apa sih?
Kalau kemudian kita terjadi lagi bencana seperti ini.
Karena memang Indonesia rawan.
Sekali dengan bicara bencana gempa dan juga tsunami.
Breaking News akan segera kembali saat lagi.
CNN Indonesia Breaking News.
Oke, bagaimana kemudian
Kita bisa berbenah.
Gempa ataupun tsunami karena.
Kita sudah banyak membahas mengenai.
Masa tanggap darurat dan juga sebenarnya mitigasi apa yang harus
Dilakukan. Ini adalah diskursus.
Yang selalu muncul ketika.
Gempa terjadi. Tadi Mas Aam terhenti.
Dengan pembahasan bagaimana kemudian rumah.
Tahan gempa ini terimplementasi.
Sampai ke masyarakat, sampai ke semua.
Orang yang ada di Indonesia ini bagaimana?
Masalahnya di mana, Mas Aan?
Tadi kita sudah sampaikan bahwa.
Secara regulasi aturan.
Bangunan yang bagaimana yang harus dibangun.
Tahan gempa itu sudah ada.
Artinya secara regulasi kita tidak ada masalah.
Permasalahan sekarang bagaimana mengimplementasikan.
Bahwa masyarakat akan membangun rumah.
Sesuai dengan standar nasional Indonesia itu.
Saya secara pribadi mensuarakan.
Bisa mengintegrasikan ini.
Ketika pengurusan IMB misalkan.
Izin mendirikan bangunan.
Hal itu harus dilihat cetak biru Anda.
Seperti apa? Anda.
Akan membangun di mana, tapi kemudian.
Dari Pusat Gempa Nasional.
Itu kemudian mendukung.
Institusi institusi di daerah.
Yang akan menerbitkan IMB ini dengan.
Peta-peta lebih detail.
Mikrozonasi kegempaan dengan lokasi-lokasi.
Kalau di lokasi A.
Misalkan di kota ini, di kota B.
Itu harus seperti ini. Itu harus.
Informasi itu. Nah, kemudian.
Itu harus terintegrasi.
Nantinya yang juga harus.
Ada pengawasannya. Karena.
Kita bisa memberikan masyarakat.
Bisa memberikan gambar, saya akan bangun rumah.
Seperti ini. Tapi siapa yang akan
Membangun. Kalau di luar negeri.
Yang akan membangun rumah itu.
Yang kita sebut tukang membangun rumah itu.
Dia punya sertifikat.
Tidak sembarang orang boleh.
Membangun rumah, misalkan kalau kita bicara.
Di Jepang tidak sembarang.
Orang boleh membangun rumah. Kalau di kita.
Masyarakat kita itu membangun rumah.
Mereka sendiri, rumah saya.
Dibangun oleh keluarga saya, tukang.
Tukang setempat, pilihan sendiri.
Bagaimana dengan biaya seefisien.
Mungkin bisa mendapatkan rumah.
Kalau rumah tahan gempa, costnya lebih besar ya, Mas? Pasti lebih besar.
Pasti lebih besar.
Karena akan ada tambahan-tambahan penguat.
Struktur penguat, penahan.
Dinding supaya ketika ada gempa.
Tidak kemudian menimpa.
Pemiliknya yang ada di rumah atau penahan.
Plafon supaya tidak ambruk itu.
Akan lebih secara. Oke.
Katakanlah sudah rumah tahan gempa, tapi kemudian kita dihadapkan.
Dengan tsunami misalnya yang terjadi di
Palu. Ini bagaimana? Akhirnya kita kan garis.
Pantunnya panjang begitu ya. Kita.
Di sebagian besar wilayah kita adalah.
Laut begitu. Gimana ini Mas Am?
Kalau kita bicara desa, di tataran desa.
Mungkin masyarakat yang paling rentan dan.
Mungkin tidak akan terjangkau oleh.
Penetrasi peringatan dini.
Tsunami dari BMKG.
Kita itu secara kasar.
Sekian desa di daerah rawan tsunami.
Artinya ini pun.
Kalau kita mau sosialisasi, kita butuh.
Waktu sangat panjang untuk itu.
Sehingga untuk saat
Ini sebelum kita mungkin bisa.
Membangun sistem yang lebih baik.
Satu-satunya cara dan satu-satunya himbauan.
Adalah ketika merasakan.
Gempa baik lemah.
Ataupun keras, karena dua-duanya.
Bisa berpotensi tsunami.
Baik lemah maupun keras, ketika
Gempa itu berlangsung lebih dari 1 menit.
Sekiranya menjauh dari.
Dalam 2 menit itu tetap.
Terjadi, berlarilah menjauhi.
Pantai. Jadi indikatornya.
Kalau terjadi gempa.
Mentawai itu gempanya mengayun.
Masyarakat itu seakan-akan cuma tanah.
Bergoyang saja, tapi ternyata tsunami-nya besar.
Itu kita sebut tsunami earthquake. Gempanya.
Pelan, tapi tsunami-nya besar. Itu.
Mekanismenya ada. Jadi kalau terasa
Gempa ketika kita ada di pesisir.
Dalam waktu seandainya.
Gempa itu menerus dalam 2 menit, ada.
Atau tidak ada warning dari.
BMKG, berlarilah menjauhi pantai.
Jadi bukan berarti ketika gempanya.
Tidak begitu kencang.
Tidak ada tsunami begitu ya Mas Am ya?
Tidak berarti seperti itu karena kita punya.
Dua pengalaman. Sebenarnya.
Ada beberapa pengalaman. Di Mentawai itu.
Gempanya tidak terasa di masyarakat.
Ternyata tsunami-nya datang itu fenomenanya.
Gempa mengayun, kemudian

Gempanya tidak terlalu dirasakan oleh.
Masyarakat karena itu juga.
Gempanya gempa mengayun, ternyata tsunami-nya.
Datang. Tapi indikator kita.
Adalah waktu. Kalau gempa itu
Menerus dalam waktu 2 menit.
Segeralah berlari menjauhi pantai. Ada.
Atau tidak ada warning BMKG.
Perlu juga itu ya memang ya.
Kepada masyarakat bahwa ketika gempa.
Sudah berlangsung 1 menit, sudah mulai harus.
Menjauhi ya, apalagi mereka-mereka yang tinggal.
Di bibir pantai begitu atau
Di dekat laut karena itu cukup berbahaya.
Mas Wahyu dengan kondisi
Demikian saat ini. Tadi kita sudah lihat.
Presiden sudah datang di sana, menteri-menteri.
Semua sudah memberikan apa namanya, sudah ada.
Sementara memang dalam kondisi.
Ini sudah hampir 2 kali 24 jam bukan sih?
Hampir. Sudah hampir ya? Iya.
Seperti apa ini kemudian nanti ke depannya?
Besok-besok pemberian bantuan.
Dan lain sebagainya. Apa yang harus difokuskan saat ini?
Ya, maka tadi kan sudah disinggung oleh Pak Am sebenarnya kan.
Sekarang fokusnya kalau ditangkap darurat.
Selamatkan, kita selamatkan. Sudah.
Fokusnya pada itu saja. Ya kan, bagaimana kemudian.
Para penyintas yang sudah berhasil diselamatkan.
Mereka bisa dijaga.
Ya kan, berarti kan kebutuhan medisnya.
Logistiknya, makanan, pakaian.
Yang layak, kemudian mungkin selimut.
Tempat tenda yang.
Memungkinkan mereka untuk terus.
Bertahan. Itu saat ini ya yang harus dilakukan.
Dan menurut saya ini sudah.
Jadi prosedur tetap. Dan saya yakin.
Semua tim yang turun ke lokasi sudah paham.
Kalau kami di tim kami sudah pasti bicara.
Kalau sudah di lokasi dan kemudian kita bicara.
Tentang menyiapkan apa yang bisa kita bantu.
Untuk para penyintas tadi sudah harus lengkap.
Semuanya. Tapi sekarang tadi balik lagi.
Kita pada kondisi kita untuk masuk ke sana saja.
Itu aksesnya sudah begitu berat.
Maka tadi kalau memang sudah diinstruksikan terkait.
Dan akses harus segera dibuka, jalan disediakan.
Listrik dipastikan tersedia.
BBM itu juga segera disediakan.
Apa yang kemudian bisa.
Bikin orang bisa bertahan hidup untuk jangka panjang.
Jangka terus setelah mereka diselamatkan.
Dari kondisi reruntuhan tadi.
itu yang harus benar benar jatuh
Dengan kondisi demikian, Mas Am dan juga Mas Wahyu.
Berapa lama lagi kira kira kita bisa tahu bahwa
Sudah ada listrik yang stabil.
Telekomunikasi sudah stabil.
BBM juga otomatis akan mengikuti.
butuh waktu berapa lama lagi ini sudah dua x dua puluh empat jam
Hampir 2 hari.
Kalau saya ini malah pertanyaannya harusnya disampaikan.
Kepada para provider tadi. PLN berapa lama mereka
Bisa menyiapkan itu. Dan saya rasa.
Kalau sudah presiden turun, mestinya.
Kecepatannya harus benar-benar harus lebih cepat gitu.
Kan karena ya buat apa?
Mohon maaf ya, buat apa presiden turun?
Komponen kerja masih lambat. Berarti kan tidak terkoordinasi.
Semuanya. Dan ini yang kita lihat sampai sekarang.
Kemarin menteri sudah turun.
Menko Polhukam turun, Mendagri turun, tapi kemudian.
Masih belum ada gerakan. Sudah presiden turun.
Sampai tidak ada gerakan juga masalah.
Buat kita semuanya. Oke.
Baik, Mas Aam terakhir.
Untuk bisa himbauan yang mungkin kepada masyarakat.
Kita lagi-lagi kita tinggal di daerah.
Rawan gempa, bencana.
Mitigasinya harus seperti apa ke depan ke depan.
Dan dalam upaya seperti ini apa yang seharusnya sebaiknya
Dilakukan? Ada dua hal.
Pertama untuk gempa.
Yang mengetahui bahwa.
Tempat tinggalnya berada di zona.
Rawan gempa misalkan, kita sudah.
Banyak peta-peta rawan gempa, tinggal.
Kita lihat daerah kita. Mulailah.
Melihat rumah sendiri. Artinya.
Sangat banyak referensi di laman-laman.
Ya, istilahnya retrofitting, kemudian.
Itu dengan tidak harus.
Mahal sebenarnya dengan.
Lapisan bambu pun bisa untuk.
Mencegah kolaps bangunan.
Itu untuk gempa. Untuk
Kita belum bisa.
Berharap terlalu banyak pada sistem.
Peringatan dini kita karena perangkat.
Yang kita butuhkan untuk.
Mengcover panjang bentang.
Luas ini dan terdiri dari.
Sangat terbatas sehingga.
Satu hal tadi sekiranya.
Ada goncangan gempa lebih dari.
Menit Langsung menyelamatkan diri.
Atau tidak ada warning tsunami.
Langsunglah berlari menjauhi pantai.
Tentu kita berharap.
Semua pihak saat ini bisa memberikan.
Bantuan yang paling maksimal untuk rekan-rekan.
ataupun saudara saudara kita di palu dan juga donggala
Karena memang situasinya di sana sangat.
Ya, itu kita masih bisa berharap bahwa.
Kita belajar lagi dari bencana ini.
Bahwa ada banyak hal yang perlu kita benahi.
Karena kita lagi-lagi tinggal, kita hidup di
Atas wilayah yang memang.
Rawan gempa dan juga bencana.
Terima kasih banyak Mas Aam sudah hadir. Terima kasih.
banyak mas woyi sudah hadir di cnn pada malam hari ini
Cnn pada malam hari ini.